Kalau saya pinjam istilah anak-anak zaman sekarang, anak-anak zaman now, ini kayak Bang Dul.
Agak susah move on ya, berapa? Belasan tahun, lebih dari 20 tahun masih aja numplek di situ. Tapi
Pertanyaannya juga gimana nih kabar kelanjutan kehidupan dari keluarga Sidul sudah bersama.
Saya, oh my God, ini epic banget sih. Halo. Aduh. Bang Dul, semuanya apa kabar? Baik. Gak banyak berubah sih.
Sebenarnya ya. Masih muda ya. Nyindir. Hah? Nyindir. Ini. Nyindir. Eh, nggak nyindir loh, itu kan komplimen sebenarnya, puji. Oh, komplimen.
Alhamdulillah. Kenapa sih akhirnya setelah berapa? 26 tahun, terakhir kan tahun berapa? 2000. Kalau sinetron.
Kemudian kita bikin FTV 2011. Kenapa harus nunggu sekian lama sih Bang Dul sampai akhirnya
Dibikin di layar lebarnya ke layar lebar. Setelah hampir 10 tahun saya ya pergi mengabdi di tempat yang lain.
Setelah selesai ya kembali lagi. Pas kembali ya pasti.
Kembali ke film kan? Ya kalau kembali ke film pasti kembali ke Si Doel, itu udah pasti. Si Doel, ya. Untuk
Menghidupkan kembali karakter, membangkitkan lagi ruhnya Sarah dan Zainab itu gimana? Walaupun Sarah
Sama Zainab nih kayaknya nggak bisa lepas dari seorang Cornelia Agatha, Maudy Koesnaedi juga.
Mbak Lia dulu deh. Kalau saya pribadi, saya berawal dari rasa. Rasa itu memang udah ada, selalu disimpan.
Sama saya, jadi nggak sulit buat nemuin chemistry-nya lagi.
Nah, dari
Berangkat dari rasa yang masih saya simpan itu, masuklah ke eksplorasi permainan-permainan.
Rasanya berarti masih sama ya sama Bang Dul ya? Masih sama. Ya Allah. Nggak berubah. Kalau Mbak Mas? Kebetulan di film ini.
Zainab lebih banyak berinteraksi sama Atun gitu. Ketika kami sudah ada di lokasi syuting, ketemu.
Dengan tim tuh sebenarnya chemistry-nya sudah terbangun kembali gitu. Tapi memang proses.
Produksi film ini dijalani dengan sangat serius sih. Jadi memang kami ada reading lagi, melihat.
Bentar, nih Zainab ketemu sama Hans nggak ya?
Jadi kita juga ada yang kita bukan.
Karakter yang lama terus datang-datang langsung.
Apa yang paling kerasa ketika syuting dulu dengan syuting yang sekarang?
Bang Mandra dulu.
Yang jelas perbedaan pasti ada.
Dulu masih banyak yang kanan kirinya, satu contoh macam seperti apa yang tadi disebutin, ada Benyamin, ada Basuki, ada Patile dan yang lain sebagainya.
Sekarang tinggal segini, tapi tetap rasa itu ada, rasa kangen tempo dulunya ada, tapi kita juga kan terus terang aja.
Yang kanan kiri sekarang ini ada juga, ini udah bagian dari kagak kalah penting dan kuatnya juga untuk mempertahankan apa sih namanya cerita keutuhannya. Iya.
Kalau Panjang-panjangan bibir, Mbak.
Ya seperti yang tadi bilang, suasana pasti berubah.
Karena kan juga apalagi sekarang kita terpecah, dalam arti terpecah, Bang Dul sama Cara CS berangkat ke Belanda, saya kagak diajak dah sama Modi sama maknya ya, sama Ahong segala.
Ya pasti.
Itu harus kita bangun, Mbak, biar istilahnya film ini jadi sesuatu.
Seperti saya bilang, saya lawannya Mandra nih. Jadi karena saya nggak ketemu satu frame, saya harus bangun kemarahan saya karena saya kesal kalau diajak.
Provokator. Saya panas-panasin si Jenap nih.
Gitu loh. Supaya dia curiga si Doel ke Belanda nemuin Sarah kali.
Gitu. Maknya juga walaupun dalam kondisi sakit juga ikut. Nah, Ini.
Ini sebetulnya peran maknya sangat lebih besar.
Kalau boleh pertanyaan tadi kamu tanya kenapa baru sekarang?
Ya selain memang selesai tugas saya, sebetulnya waktu itu ada permintaannya kepada kita semua.
oh khusus dari maknya
Ini dipercepat.
Jadi saya tidak ingin terperangkap dalam melodrama. Artinya tapi begini, waktu itu saya syuting adegannya bulan Oktober.
Saya belum punya cerita.
Saya cuma punya bayangan adegan.
Mandra pamit maknya, Dul pamit maknya, ya kemudian Jainab.
Artinya Doel the Movie ini belum jadi.
Karena waktu itu maknya bilang,
Dul, kalau bisa syuting cepetan.
Nyak. Mumpungnya masih ada.
Nya masih ada bahasa seperti itu. Waduh, nyes banget ya. Gua kaget, saya kasih mah apaan sih, Nya?
Singkat kata kemudian saya kumpul, ketemulah dengan, saya bilang masih ada waktu nggak untuk ini.
Oktober saya syuting adegan maknya dulu.
Oh, itu yang pertama kali.
Itu yang pertama.
Sementara syuting bagian Jenab sama di rumah di itu bulan Maret. Maret.
Syuting di Eropanya April.
Nah, jadi lumayan kan?
Ke Mbak Lia sama Mang Pomo juga.
Apa sih kalau saya kasih tiga kata yang menggambarkan Sidul tuh apa?
Punya prinsip, cinta keluarga, dan selalu bikin gregetan.
Dul itu untuk Zainab kakak, teman, tempat curhat, tempat bertanya gitu kan.
Kasih, iya benar.
Ini akan premier di dua negara ya.
Bukan dua kota lain, dua negara.
Belanda, Amsterdam, dan juga ada di Jakarta, di Indonesia ya.
Kenapa akhirnya harus premier di sana sih?
Jadi waktu selama kita syuting.
sekarang ikut sekarang ikut
Yang sekarang ikut. Walaupun cuma
Ini ngambek beneran.
Kalau sekarang.
Jadi artinya Itu naiknya di sayap.
Jadi memang selama kita syuting di sana, kita kemarin di Amsterdam hampir 3 minggu.
Banyak sekali masyarakat Indonesia yang berkunjung ke tempat kita syuting.
Mereka berharap, "Bang, kalau bisa putar di sini dong," gitu kan.
Ya istilahnya putar kalau di kedutaan kan.
Kita punya, cuman saya bilang waduh kalau kedutaan mungkin nggak, gimana kalau bioskop ya, karena jujur.
Ini saya bicara itu dengan pihak Falcon Picture, mereka setuju. Jadi besok kita akan diputar di.
Bioskop yang sangat prestisius. Pertanyaannya, jadi Bang Dul, ini banyak banget yang masuk ke
Ke media sosial kita. Jadi pilihnya Sarah apa Zainab sebenarnya? Ih, capek dah. Nonton aja 22 Agustus dah. Dia aja.
Terus urusannya apa kagak akur? Ya udah, pokoknya sukses untuk film Si Doel.
Harus dong, nggak mungkin. Biarin aja kalau dia kagak nonton, kita sumpahin bisulan. Aduh, serem banget itu.
Teasernya? Saya mau Bang Dul atau sama Bang Mantra deh berdua ya. Ya. Apa tuh? Dika, ini bacain teasernya.
Jangan tuh. Jangan ke mana-mana, karena setelah jeda kita akan bahas soal serial-serial ternama yang
Diangkat ke Layar lebar. Tetaplah di Showbiz News bilang. Tetaplah di di show Tetaplah di Biz. Tetaplah di show